Kenapa ibu itu marah-marah?
Tante Dewi diapain?
Kasian Tante Dewi.
Ini salah paham.
Saya nggak mau deket-deket sama perempuan kotor kayak kamu.
Kamu itu adalah hasil dari pengkhianatan perempuan ini.
Ya nggak enak sama orang ramai di sini.
Abi, ini adalah passion saya dan Bu Dewi.
Biar semua orang tahu siapa kalian.
Ada anak kecil di sini yang mendengar.
Kita pergi dari sini yuk.
Beraninya kamu sentuh saya.
Biar saya jelaskan semuanya.
Kamu dan Dewi itu sama-sama pembohong.
Masih bisa kamu berdiri di depan saya?
Seolah olah kamu itu gak ada salah apa-apa.
Dan terus aja bela perempuan murahan itu.
Bu Retno, tolong jangan sebut Dewi seperti itu.
Ibu Retno tidak kenal Dewi ya?
Apa yang saya nggak tahu tentang Dewi?
Kamu yang gak tahu dia itu siapa sebenarnya.
Dia itu perempuan yang diangkat sama anak saya dari panti asuhan.
Dinikahi sehingga jadi wanita yang terhormat.
Dia nggak tahu terima kasih.
Dia malah selingkuh sama kamu.
Sampai punya anak di luar nikah.
Cukup, Bu Retno, cukup ya.
Kalian tuh bener-bener bikin malu.
Malah memamerkan anak hasil hubungan gelap kalian di depan orang-orang.
Aduh.
Dewi bahkan memilih untuk kehilangan anak kandungnya dari Bayu.
Daripada anak pembawa sial itu.
Bu Retno tidak tahu apa-apa.
Bu Retno tidak kenal anak itu siapa.
Adalah anak kandung dari anak kesayangan Ibu Retno sendiri.
Ibu tadi siapa?
Anak yang dididik dan dicintai oleh Dewi.
Adalah hasil perselingkuhan Bayu sama perempuan lain.
Bu Retno, Bu.
oke ibu ibu tenang
Abi tunggu di sini.
Ya, tenang Bu Retno.
Justru kamu yang mau bunuh saya.
Kamu pengen saya cepet-cepet mati.
Dengan cerita semua kebohongan itu.
Kamu fitnah anak saya.
Nggak mungkin dia cucu saya.
Dewi, kamu bilang.
Kamu bilang sama
ini adalah nyata
Itu bukan cucu.
itu bukan nyata
aku tidak pake nyet
Saya terpaksa menceritakan siapa Abi sebenarnya.
Siapa anak itu sebenarnya, Dewi?
Dia itu siapa?
Kenapa ibu itu marah-marah?
Tante Dewi diapain?
Kasian Tante Dewi.
Dan benar anak itu adalah cucu mama.
Mas Bayu sendiri yang menitipkan anak itu kepadaku, Ma.
Sebelum Mas Bayu meninggal.
Dia melarang aku untuk menceritakan kepada mama.
Dia.
Penyakit jantung mama.
Gak mungkin anak itu cucu mama.
Bagaimana mungkin kamu berharap mama percaya sama kamu?
Bahwa kamu mau merawat anak Bayu dari perempuan lain.
Ini cucu mama.
Cucu Mama, bukan anak itu. Itu Abi. Itu Abi dan Mas Bayu. Enggak.

Aku
Aku
Aku